Sementara itu, Partai Gerindra segera mendeklarasikan Ketua Umum Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2019 awal April mendatang.
Namun untuk pasangan calon wakil presiden masih menunggu keputusan bersama partai koalisi.
Meski persiapan deklarasi telah dilakukan, elit Gerindra mengaku belum ada jawaban resmi dari Prabowo Subianto soal kesediaannya maju menjadi calon presiden.
Elit Gerindra mengaku Gerindra perlu melakukan konsolidasi kekuatan partai koalisi.
Hingga kini baru PKS yang bersedia bergabung mengusung Prabowo.
Soal posisi cawapres, Gerindra mengaku banyak tokoh yang bisa dipasangkan dengan Prabowo.
Seperti halnya Gatot Nurmantio dan juga Anies Baswedan.
Namun pembicaraan soal cawapres akan diputuskan bersama partai koalisi lain.
Minggu awal April itu beliau akan menyatakan secara resmi.
Menjawab permintaan dari daerah-daerah, dari keluarga besar Partai Gerindra secara internal.
Yang menginginkan, kita semua menginginkan Pak Prabowo Subianto bersedia untuk dicalonkan lagi.
Saya rasa sih mudah-mudahan insya Allah Partai Keadilan Sejahtera.
Kalau dengan Partai Keadilan Sejahtera itu kan sebenarnya kita sudah memenuhi kecukupan minimal syarat yang diperlukan.

Jadi sebenarnya dengan kesediaan PKS bersedia berkoalisi kembali dengan kami.
Itu kita syarat administratifnya sudah cukup.
Tapi kan kita nggak boleh, harus tetap membuka diri, melakukan komunikasi aktif kepada partai-partai yang lain.
PKB, Partai Demokrat misalkan.